Pasrikiti, Pasrikiti. Pasrikiti kebiasaan deh.
Pada jaga, malah tidur. Mesti dikerjain nih.
Ini digembok kali ya.
Cari yang lain.
Pade, itu anak santri, Masya Allah Pade, ngapa pada nakal-nakal amat sih?
Lah, muka saya masa dilemparin sampah.
Tempat sampah Pak De. Mereka tuh punya prinsip, buanglah sampah pada tempatnya. Udah pas.
Oh, jadi pas banget di muka saya gitu. Ya, maksudnya tempat sampah.
Begitu. Ini semua gara-gara santri baru itu yang usil, jahil. Masa coba pikirin. Saya.
Di atas pohon, tiba-tiba tangganya dijatuhin. Saya gelantungan.
Nggak ada sangkut pautnya pade sama anak santri baru itu. Itu santri nakal banget.
Ini mungkin karma. Hah? Tahu karma? Karma yang buat buka puasa di awal.
Ya, mau dong. Itu liwet, liwet, liwet. Nasi liwet. Oh, jadi kalau nasi dilipat tadi di lemari. Nasi.
Liwat saya maksudnya ngambilnya liwat belakang ke dapur. Lewat, itu lewat. Lagi ngapa sih ya? Lewat itu yang suasana lagi kritis. Oh, iya. Oh, itu gawat, Pak De. Gawat itu.
Tempel di gigi itu. Kawat. Waalaikumsalam. Ya, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Untung ada Ustadz Musa yang mulia dan santun. Ya, betul. Memang Ustadz Musa yang
Mulia dasantun itu selalu membuat kalian beruntung. Afwan Ustadz Musa, kita semua tuh punya.
Info penting banget buat Ustadz Musa, Pakde dan Positi. Info yang paling terpenting. Dan
Terakurat. Ya, info.
Pentingnya adalah tadi kita semua lihat ada santri yang keluar tanpa izin Pak Ustadz.
Keluar dari pondok kunanta.
Tempatnya di Kalian lihat mereka di mana? Makanya Pak Ustadz, kalau mereka sedang menjelaskan, dengarkan.
Baru ngambil solusinya. Ya maaf Pak De, saya ini.
itu dia terubur ubur
Ubur.

Lain kali kalau kasih informasi yang jelas. Aku ambil ini aja ya, Said ya.
Ya udah, ambil aja.
Dua kok.
Said, aku boleh nggak makan ini?
Ya boleh, nanti aku yang bayar.
Pak, pesanan saya udah belum, Pak?
Kok bisa keluar dari pesantren sih?
Emang Pak Ustadz udah ngizinin? Hah?
Tenang aja, Pak.
Pasrikiti udah nurut pada kita bertiga ya.
Kan kata kamu kan kita boleh dijajanin apa aja ya?
Ya kan, ya kan?
Kalau kayak gitu aku boleh.
Pak, Pak, Pak.
Aku boleh ini nggak tuh?
Yang warna merah.
Ini mah jangan, gak dijual.
Ini buat naro bapak minuman di sini biar dingin.
Jadi nggak dijual.
Ya Pak, ini kan buat.
Pendingin kita juga di pesantren.
Soalnya nggak ada.
Kita kulkas saya nggak dipinjemin.
Udah, Pak, nggak apa-apa.
Saya beli semua nanti.
Juga orang ini saya bayarin, Pak.
Berapa semuanya, Pak?
Cuma 50.000.
Wah, murah amat buat ngelap keringet.
banyaknya saya pak
Tuh yang biru aja.
Banyak amat tuh duit.
Pak Srikiti.
Pasrikiti.
Pasrikiti ini kebiasaan deh.
Mesti dikerjain nih.
Siapa yang berani?
Nepok-nepokin gua.
Kagak ngeliat gue lagi tidur apa?
Mau nakutin gua?
Jangan pakai ngumpet-ngumpet begitu dong.
Mendi apa bukan?
Pada main bokong nih.
Biasaan Pak Srikiti itu kan Srikiti zaman now.
Harus menjadi contoh untuk keamanan, kenyamanan, dan kedamaian.
Ngasonya pakai bihun, pakai toge?
Itu mah biasa.
Makanya enakan makan bakso daripada tidur.
Itu kenapa anak anak bisa keluar?
Kok Pak Ustadz tahu ya?
Ya, ya, ya.
Dengerin ya, Pak Srikiti ya.
Jangankan hal seperti itu.
Jumlah gigi Pak Srikiti.
Sama jumlah tiap helai rambut Pak Srikiti.
Yang nempel nih di batok palanya Pak Srikiti, saya tahu.
Apalagi masalah itu.
Jangan gitu Pak Srikiti ya.
Ini kan pondok pesantren Kunanta.
Yang kaya akan kedisiplinannya.
Jangan sampai hal itu terulang lagi.
Kok kalap maksudnya?
Sini bagi beginian coba.
Pasrikiti nih bisa diketawain sama pohon.
Ngelihat harga diri Pak Srikiti.
Dibeli hanya dengan sebatang coklat.
Ini kan buat anak kecil, Pak Srikiti.
Masa Pasrikiti kalah sama anak kecil sih?
Saya tuh kecewa pasti kita kalau gini caranya.
Coba kalau Kiai Amin tahu.
Berantakan urusan berabe.
Biar kata coklat ini enak. Iya.
Kita jangan sampai terbuai oleh keenakan coklat ini.
Kedisiplinan Kunanta harus ditegakkan.
Kudu itu mah.
Coklatnya masih ada nggak?
Jadi pengen pantun nih.
Takanu.
Bubur yang dicampur minyak.
Gak apa-apa dah anak-anak pada kabur.
Yang penting coklatnya banyak.
Kita cabut yuk.
Aduh, ngambek sih ngambek.
Coklat digaris juga.
Lukman, Indra.
Mau ke mana kalian?
jangan jangan jangan
Iya, jangan, jangan.
Lukman, Indra.
Songong banget sih kalian sama bos kalian sendiri.
Gak bakal aku beliin makanan.
Bosnya nih.
eh kak sabri
Kalau anak buah berpaling dari bosnya.
Itu ada tanda-tanda seperti.
Tanda-tandanya apa tuh, Dot?
Seperti tanda-tanda kiamat bagi Sobri.
betul tidak kak
iya cekian dudut
Sikikan jualan gulai.
Kok Rita jualan bolu?
Sebelum makan ini dimulai.
Alangkah baiknya kita berdoa dulu.
Sekarang Ustadz kasih kesempatan kamu.
Sebagai ketua santri yang baru.
Untuk memimpin doa untuk makan ini ya.
Tapi kayaknya ada yang kurang deh.
Ustadz, yang kurang itu Indra sama Lukman.
Biasa mereka tuh lagi sama.
lukman sama indra
Hah?
Sama Indra?
Tadi Pak Ustadz pikir yang kurang nasinya apa lauknya.
Taunya Lukman sama Indra.
Kalau begitu Pak De positif.
Tolong dijaga dulu sebentar anak-anak.
Saya mau cari Indra sama Lukman dulu ya.
Pak Ustadz nggak makan sekalian?
Oh, nanti nanti saya cari mereka dulu.
Supaya afdol kita makan bareng-bareng ya.